Presiden Joko Widodo mengatakan ideologi Pancasila membuat kepemimpinan Indonesia diterima dan diakui dunia.
Jokowi mengajak semua masyarakat menolak ekstremisme, politisasi identitas, dan politisasi agama jelang pemilu 2024.
Hal tersebut diungkapkan oleh Jokowi dalam peringatan Hari Lahir Pancasila di lapangan Monumen Nasional Jakarta 1 Juni 2022.
Sejumlah pejabat negara hadir dalam peringatan Hari Lahir Pancasila.
Mulai dari Wakil Presiden Ma'ruf Amin, Presiden kelima Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri,
Wapres ke-9 Hamzahas, Wapres ke-11 Budiono, dan para pemimpin lembaga negara serta jajaran Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Jokowi menyebut Indonesia merupakan negara yang tak dapat didikte oleh siapa pun.
Ideologi Pancasila membuat kepemimpinan Indonesia diterima dan diakui oleh dunia.
Dalam menghadapi pemilu 2024, Jokowi mengajak semua pihak untuk menolak ekstremisme.
Politisasi identitas, dan politisasi agama.
Inilah Indonesia. Indonesia adalah Indonesia yang tidak dapat didikte oleh siapa pun.
Yang tidak dapat didikte oleh negara mana pun.
Namun, siap, selalu siap berkontribusi bagi dunia.
Ideologi Pancasila membuat kepemimpinan Indonesia diterima dan diakui dunia.

Persatuan dan gotong royong adalah kunci membangun bangsa yang kokoh.
Oleh sebab itu, saya mengajak kita semuanya untuk menolak ekstremisme.
Menolak politisasi identitas, menolak politisasi agama.
Mari kita menyambut pesta demokrasi pemilu 2024.
Dengan kedewasaan, dengan sukacita, dengan memegang teguh nilai-nilai.